Relawan Demokrasi bersama Komisi Pemilihan Umum Kota Samarinda melakukan sosialisasi pemilu di Panti Sosial Tresna Reda, Nirwana Puri, Samarinda, Kalimantan Timur, Jumat siang.
Mereka mengajarkan tata cara melakukan pencoblosan satu persatu kepada para manula yang berumur 70 hingga 80 tahun itu.
Para manula mengaku kaget dengan besarnya surat suara untuk calon anggota legislatif.
Bahkan mereka tidak mengetahui partai politik dan siapa calon legislatif yang tengah bertarung.
Berbeda, tapi hampir semua manula ini mengetahui siapa calon presiden karena sering melihat di tayangan televisi.
Nantinya di panti ini akan ada 300 orang yang menyampaikan hak suaranya.
Di antaranya adalah manula yang dirawat di situ, selebihnya adalah petugas medis dan karyawan panti.
Di radio dan di TV. Tapi susah nggak nih dari 5 kartu itu? Kayaknya enggak ya. Enggak ya. Surat suaranya memang sudah. Iya.
Klien-klien panti jompo ini keterbatasan pengetahuan mereka tentang siapa calon-calon mereka.
Karena mereka itu tidak pernah jalan keluar.
Jadi mau tidak mau mereka menerima calon itu dari media televisi.
Siapa yang sering muncul di televisi paling itu yang nanti melekat di pikiran mereka.
Karena itu keterbatasan mereka, karena jarang ke luar panti.